Polda Metro Jaya akan melakukan rekonstruksi ulang kasus kecelakaan yang menyeret seorang pensiunan polisi.
Dan kita akan menuju Polda Metro Jaya, sudah ada rekan kami, produser lapangan CNN Indonesia, Bella Mulahela di sana.
Halo, selamat siang, Bella. Adakah informasi yang sudah diterima rekan-rekan media di sana kapan rekonstruksi ulang ini akan digelar, Bella?
Ya, selamat siang Bram. Betul sekali memang update terakhir terkait dengan kasus kecelakaan lalu lintas yang menewaskan Hasya Atala Syaputra.
Di mana merupakan adalah mahasiswa dari Universitas Indonesia. Kini Kapolda akan segera melakukan rekonstruksi ulang.
Kasus yang menewaskan mahasiswa Universitas Indonesia ini di Srengseng Sawah, Jakarta Selatan.
Namun memang sampai saat ini pihak dari Kapolda ataupun pihak dari polisi belum mengetahui.
Ataupun belum memberikan informasi.
Terkait kapan waktu ataupun tanggal berapa akan digelar rekonstruksi ulang di Srengseng Sawah, Jakarta Selatan.
Beberapa fakta yang sudah ada dalam kasus ini sampai saat ini adalah yang pertama, pihak dari korban yaitu Hasya Atala Syaputra ini.
Merupakan mahasiswa dari Universitas Indonesia yang juga dinyatakan sebagai tersangka pada hari Jumat kemarin.
Pihak kepolisian mengatakan bahwa memang kesalahan dari kecelakaan ini bertumpu ataupun ditujukan kepada HC.
Merupakan korban dan juga tewas.
dalam kejadian kecelakaan tersebut.
Pihak Aisyah dinilai tidak mengutamakan keselamatan berkendara saat menggunakan sepeda motor saat melintas di serengseng sawah.
Namun juga ada fakta lain ataupun kronologi lain yang dikatakan oleh pihak keluarga.
Pihak keluarga ini mengatakan bahwa pihak dari keluarga, pihak dari Purnawirawan polisi ataupun yang berpangkat AKBP ini.
Sudah bertemu dengan orang tua dari Hasya dan juga pas saat bertemu ataupun saat ditanyakan.
Siapa yang menabrak Hasya ini, dia mengatakan ataupun mengakuinya namun tidak melakukan ataupun tidak meminta maaf begitu.
Dan pihak dari keluarga juga mengatakan saat kejadian ataupun kronologinya ini ada mobil yang keluar dari gang ataupun arah yang berlawanan.
Dan ingin berbelok, namun pihak dari Hasya ataupun korban yang dinyatakan sebagai tersangka ini sudah mengerem.
Karena situasi ataupun cuaca saat kejadian ini sudah ataupun saat hujan, jadi jalur ataupun jalan di Srengseng Sawah ini terguyur hujan dan juga basah begitu.
Namun sampai saat ini pihak keluarga sudah melapor kepada Ombudsman untuk meminta bantuan agar anaknya ataupun korban yang dinyatakan sebagai tersangka ini.
Diulang kasusnya karena sudah ditutup oleh pihak kepolisian.
Pihak Hasya ini dinilai kelalai dalam berkendara dan pihak Kapolri juga sudah meminta ataupun pihak Kapolri sudah membuat ataupun membuat tim gabungan.
Ataupun tim pencari fakta yang terdiri dari tim internal dan eksternal.
Tim internal sendiri adalah beberapa dari pihak kepolisian dan juga tim eksternal ini di antara lain ada ahli ataupun pakar-pakar hukum, pakar kendaraan, pakar otomotif dan juga merek motor ataupun kendaraan yang digunakan Hasya saat melintas di Srengseng Sawah.
Namun sampai saat ini memang pihak dari kepolisian belum memberikan keterangan resmi apa saja yang sudah ditemukan saat tim pencari fakta ini mendatangi lokasi kejadian ataupun TKP.
Dan kami juga mendapatkan informasi terkait kapan rekonstruksi ulang kasus akan digelar.
Baik, Bella, terakhir singkat saja, ketika tadi Anda juga sudah menyebutkan bahwa pihak keluarga sudah melaporkan Polres Metro Jakarta Selatan ke Ombudsman.
Adakah respon dari Polda Metro Jaya terkait dengan laporan ini?
Ya, betul sekali, memang pihak dari keluarga kemarin hari Selasa sudah mendatangi Ombudsman untuk memintai keterangan terkait visum dan juga anaknya dinyatakan sebagai tersangka dalam kecelakaan lalu lintas yang menewaskan Hasya Atala Syaputra ini. Namun pihak

Baik, terima kasih atas laporan Anda. Kami akan tunggu laporan terbaru Anda nanti.
Bella Mulahela melaporkan langsung dari Polda Metro Jaya. Selamat kembali bertugas.